Beragam cara dilakukan orang untuk memuaskan hobinya meluncur di atas salju atau es.
Sebuah perusahaan di Jepang menciptakan papan seluncur yang bisa menyala dengan warna-warni.
Bahkan warna papan seluncur juga bisa disesuaikan dengan musik yang diinginkan.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
Meluncur di es atau snowboarding sekarang bisa menggunakan papan seluncur yang menyala dan warna-warni loh.
Ya, sebuah perusahaan manufaktur Jepang Enomoto baru-baru ini meluncurkan papan seluncur purwarupa ketiga mereka berupa papan snowboard yang dilengkapi dengan lampu LED.
Papan seluncur ini mempunyai spektrum warna penuh 24 bit.
Dengan adanya sensor gyro, papan seluncur LED ini bisa berubah-ubah warna ketika penggunanya sedang melakukan trik-trik snowboarding.
Dikutip dari skyland.co.uk, pola pencahayaan papan seluncur ini juga bisa disinkronkan dengan musik saat pemainnya sedang beratraksi.
Dengan sumber cahaya dari baterai, Snowboarding Transworld mencatat papan LED ini bisa menyala selama 30 menit jika kondisi cuaca sekitar 10 derajat Celcius.

Lampu-lampu LED ini bisa menyala hingga 40 menit.
Papan seluncur ini sudah diuji coba di lembah Hakuba, Jepang.
Tak hanya Enomoto, perusahaan snowboard Signal juga menawarkan papan snowboard dengan tampilan LED sesuai gambar yang diinginkan pelanggan.